Bobo ya, Pa. Mau gantian nggak? Tapi tangan aku masih sakit ini. Ya udah kalau gitu.
Nggak usah minta gantian. Kasihan kamu, Mas. Maunya sama saya.
Nggak bisa ngeliat mukanya ke sebelah sana. Masuk.
Askara lagi tidur.
Askaranya bobo jadi gak ketemu papa aja deh. Nggak apa-apa, nanti saya ke kamar Askara. Ya. Pa, Ma.
Aku seneng banget deh akhirnya papa pulang juga.
Papa sudah tepatin janji membawa mama pulang.
Papa yang terima kasih.
Udah jadi anak yang pintar.
Jagain adik. Kasih ya.
Akhirnya bisa kumpul lagi bareng bareng ya.
Semoga anak-anak bisa semakin menyatukan mereka. Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Waalaikumsalam, Pak. Kayaknya Nino sama Sienna ada hubungan, Pak.
Hubungan, hubungan apa maksud kamu?
Hamil anaknya Nino. Ini tunggu dulu, ini kamu tahu dari mana? Kamu jangan asal.
Ya. Aku nggak nuduh, Pak.
Aku beberapa kali ngeliat mereka ribut, Pa. Waktu di villa aku ngeliat kok.
Mereka ribut. Dan aku tahu, Pak, pasti Nino lagi marah karena dia tahu kalau Sienna mengandung anaknya Nino.

Udah, kamu tenang dulu. Nanti kita bicarakan di rumah aja ya. Ini papa lagi rumahnya Andin soalnya. Ya.
Yaudah aku ke sana ya, Pak. Aku udah di taksi kok ini.

Aduh, aku pikir hubungan aku sama Adi akan segera membaik.
Apa karena aku yang terlalu berharap ya?
Apa aku terlalu nge-push Adi?
Kayak gini kan jadi malu-maluin, Bel.

Aku angkat teleponnya apa jangan ya?
Aduh, tapi kalau aku nggak angkat ya bakal bunyi terus kayak gini, gimana dong?
Halo Di, sorry tadi teleponnya keputus, sorry ya.
Ya nggak apa-apa. Gimana? Kamu ikut kan makan bareng sama kita?
Gimana ya, Di? Sebenarnya.
Yaudah, kalau memang kamu keberatan nggak apa-apa. Saya batalin aja ya.
Is that okay, Di? Emangnya nggak apa-apa kalau kita batalin dulu, kita reschedule mungkin next time bisa buat makan siang bareng.
Aja untuk makan bareng sama Felis, biar saya sama kamu.
Jangan gitu lah dia, aku gak enak nanti sama Felis.
Nanti disangkanya aku gimana-gimana. Padahal kan that's okay banget kok kalau misalkan kita makan siang bareng sebenarnya.
Gak apa-apa, Bel, tenang aja. Dia pasti ngerti kok.
Ya ampun Di, kamu tahu banget sih aku ngerasa gak enak.
Dan kamu langsung tahu gimana caranya bikin aku ngerasa nyaman.
Wait di, sebentar. Kayaknya aku punya ide deh.
Ide apa tuh?
Iya, maybe kalau misalkan kamu mau jadi, kita tetap jadi makan siangnya, tapi let me yang nentuin tempatnya, is that okay? Oh.
Nggak masalah, terserah kamu mau request di mana aja. Ya, yang penting kamu happy.
Oke di, makasih ya. Nanti aku langsung share ke kamu kalau aku udah ketemu tempatnya.
Ya, ya siap. See you, Bel. Assalamualaikum.
Tenang Jess, tenang Jessica Nabila. Calm down. Kamu harus tenang ya.
Kamu gak boleh banyak berharap.
Tapi beneran deh.
Adi, Adi, kamu kayak gini aja udah bikin aku happy banget. Thank you ya.
Makan di mana ya?
Ya, silakan masuk.
Permisi, Mbak Jessica.
Ini update soal perusahaan yang di Parepare.
Terima kasih, Nen.
Oh ya, boleh saya minta tolong kamu? Sekarang kamu tolong telepon restoran Sky 24 untuk reservasi ya.
Baik, Mbak, untuk berapa orang ya?
Baik, saya pesankan sekarang ya, Mbak. Saya permisi, Mbak.
Terima kasih, Nina.
Ini sih butuh orang untuk ke sana.
Dan harusnya sudah senior.
Ya udah masuk aja, masa di sini?
Tapi gerbangnya belum dibuka, Bu.
Uya, tolong dong bukain gerbangnya, saya mau masuk.
Perintah Bu Rosa sudah jelas. Kalau Pak Surya langsung coba masuk.
Nah, kalau ini?
kenapa pasurnya sih tapi kan
Tapi kan Eh. Ini kenapa pada ngobrol sih? Saya kan minta bukain gerbangnya. Sekarang bukain dong.
Maaf Bu Elsa, Bu Elsa belum dapat izin masuk bon gitu, Im?
Akur, betul Bu. Bu Elsa kan tahu kalau ibu datang ke sini tuh harus.
Aduh, ribet banget ya mau masuk rumah aja.
Udah deh, Pak, saya di sini aja.
Tapi Bu, maaf, ongkosnya belum.
Hati-hati pelan-pelan ya. Papa lagi sakit.
Iya, Ma, aku pelan-pelan.
Andin, masa ada yang baru bangun tidur. Allah tuh. Tuh.
Tuh, dari tadi nyariin papa.
Opanya udah ger, kirain nyari opa.
Terus sama papa?
Iya. Kangen dia. Kangen dia. Pelan-pelan, Mas.
Mbak Andin, Kiki tinggal sebentar ya, Mbak.
Kenapa? Adek kenapa? Adek kenapa?
Nyariin papa terus tadi ya.
Karena sama opa.
Pak, ini kenapa aku kayak kriminal banget ya di rumahnya Mbak Andin?
Yang kriminal itu kan Nino, Pak, bukan aku.
Kamu tenang dulu, kamu pelan pelan.
Ini sekarang kamu di mana?
Ya Pak, aku di depan gerbang sekarang.
Aku dilarang masuk sama Uya dan Boim.
Keterlaluan banget kan?
Pak, Elsa baik-baik aja kan, Pak?
Din, Elsa di depan gerbang.
Boleh Elsa masuk ke dalam.
Tadi Elsa ke rumah Nino, terus dia marah-marah.
Terus pas dia tahu papa di sini, dia langsung ke sini.
Udah no, tenang no.
Gimana mau tenang?
Semua.
Tahu sendiri Elsa.
Selalu menyimpulkan sesuatu di luar bukti-bukti yang dia punya.
Iya, Mama tahu.
Ya, tapi kamu gak perlu emosi juga.
Kalau dia nggak benar, udah.
Gak usah kamu pikirin dong, No.
Ya, maksud mama gini.
Kamu kan udah tahu.
Sifat Elsa dari dulu kan seperti itu.
Dia senang mancing-mancing masalah.
Ya kalau emang gak benar ya udah.
Ya udah, that's it.
Tapi memang benar, Ma.
Aku sama sekali nggak pernah menyentuh Sienna.
Kalau satu hari nanti, Ma.
Aku nggak tahu kapan.
Atau siapa pun, Ma.
Mereka menggunakan alibi ini untuk memojokkan aku.
Aku cuma minta satu sama mama.
Mama tolong percaya sama aku, Ma.
Aku benar-benar tidak pernah menyentuh Sienna.
Apa pun kondisinya nanti.
Cuman itu yang aku minta sama mama.
Tolong percaya sama aku, Ma.
Mama selalu menaruh kepercayaan ke kamu kok.
Dan ada apa pun, apa pun.
Apa pun yang kamu hadapin, kamu harus bilang ke mama.
Kamu harus kembali ke mama.
Jangan ke orang lain.
Mama selalu ada buat kamu.
Mama selalu doain kamu, mikirin kamu.
Cuma kamu dalam dunia ini.
Cuma kamu yang ada di mama, di hidup mama sekarang.
Udah kamu tenang, tenang.
Kamu fokus sama apa yang mau kamu kerjain.
Aku percaya kok sama kamu.
Be strong ya, sayang ya.
Tante, maaf ya saya datang ke sini tiba-tiba.
Ngapain ke sini?
Sama papa mah untuk diizinin masuk ke sini.
Papa juga udah bilang ke Al dan Mbak Andin.
Sorry ya. Kalau mungkin kurang nyaman ada Elsa.
Di sini. Gak apa-apa.
Saya belum kasih tahu Bu Rosa Elsa mau datang.
Tadi saya udah izin sama Al dan Andin.
Gak usah merasa sungkan atau apa pun.
Kan sudah bilang sama Al sama Andin juga.
Saya mau bicara sebentar sama Elsa ya, Bu.
Kamu ada apa telepon papa marah-marah?
Aku kesel pas sama Nino, Pa.
Dia bener-bener nyebelin banget tau gak sih, Pa?
Ya kamu kan selalu kesal sama Nino.
Selalu masalah sama Nino.
Kamu tenang dulu sekarang ya, kita lagi bertamu.
Tapi kali ini udah keterlaluan, Pak.
Dia beneran sudah menghamili Sienna.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Sembarangan apa sih, Ma?
Bu Rosa, maaf, saya ngomong sama saya di depan aja.
oke silahkan pak
Everything okay?
Udah enak.
Sayang, kita keluar yuk, biarin papa istirahat dulu.
Ya, tadi juga ketemu. Dari sekolah keluar aja.
Kan papa habis pulang dari rumah sakit.
Papa masih butuh waktu buat istirahat ya.
Ya deh, kasihan papa.
Tapi nanti kita bobo bareng ya.
Bukan aku yang minta loh.
Kalau mama sih terserah.
Ya, mama mah ngikut-ngikut aja.
Tergantung papa kamu berarti.
Papa diam aja itu berarti.
Kayak papa gak mau deh.
Rena nanti kalau udah besar.
Kalau jadi orang jangan suka.
Jadi boleh nggak nih?
Papa tahu nggak?
Kenapa aku pengen bobo di sini?
Aku sama Ade Askara bangga punya mama sama papa.
Kita selalu bersama, Pa.
Boleh peluk, Pa?
Ikutan sini. Mau ikutan nggak? Oh, udah sibuk sendiri dia.
Semoga ingatan saya cepat kembali.
Sehingga saya bisa mengingat semua kebahagiaan.
Yang pernah saya rasakan bersama mereka.
Saat papa minta.
Ini rumah orang.
Jadi jangan sembarangan ngomong, ya.
Kamu gak usah keras keras ngomongnya.
Mau ngasih pengumuman ke semua orang.
Dugaan kamu ini belum tentu benar.
Ini belum tentu benar.
Kalau nggak bener, ini fitnah namanya.
Aku memang berharapnya ini nggak bener, Pa.
Tapi dari semua buktinya sudah mengarah ke arah situ, Pak.
Makanya aku kesel, Pak, sekarang.
Buat apa kamu kesel?
Nino bukan siapa-siapa kamu lagi.
Emang aku gak berhak ya, Pak, buat cemburu?
Buat apa cemburu?
Nino bukan suami kamu lagi.
Kalau kamu cemburu buat apa?
Buat sakit hati.
Tapi dari sini aku semakin yakin, Pak.
Dengan hilangnya Sienna sekarang.
Pasti ada hubungannya sama Nino.
Dan semua tentang Sienna itu pasti gara-gara Nino.
Jadi kamu marah begini.
Kalau Elsa benar-benar masih cemburu ke Nino.
Berarti apa yang aku lihat.
Bisa jadi benar.
Dan memang benar-benar terjadi.
Dua-duanya udah bikin aku kesel.
Lo tuh ngeselin banget ya.
Bikin emosi gue aja tau gak?
Elsa marah marah sama siapa?
Kenapa sih lo harus marah?
Ya gue jadi kesel dong.
Lagian lo kenapa?
Sih nggak ngaku aja?
Nyebelin banget sih tuh orang ya.
Udah mabok nyusahin orang.
Apa sekalian aja ya gue ilangin dia?
Ini pasti beneran deh.
Nino dan Sienna itu ada hubungan.

Akan balik lagi ke situ.
Elsa kenapa berantem sama Sienna?
Kayaknya Sienna ada di dalam gudang.
Kalau sekarang Elsa cerita soal Nino yang menghamili Sienna.
Ya Allah, aku jadi malah ngeri.
Aku takut hilangnya Sienna ada.
Dan saat ini Elsa sedang berusaha memanipulatif pikiran aku.
Supaya nanti Nino yang disalahkan.
Kami sudah kenal kamu dengan baik, Nak.
Kamu anak papa dan mama.
Ya Allah, tolong hindari anak hamba dari masalah ya Allah.
Papa kenapa diam aja sih, Pak?
Papa dengerin gak sih aku ngomong apa?
Papa denger apa yang kamu omongin.
Pak.
Ada yang Papa harus tanya sama kamu.
Papa mau nanya apa sama aku, Pa?
Nanya apa, Pa?
Karena apa, Pak?
Aku bingung deh, Pa.
Papa tolong dong, Pak, jelasin yang.
Aku jadi deg-degan kalau papa tanyain kayak gini.
Karena ini ketakutan papa.
Ini kekhawatiran Papa dari kemarin.
Dan papa gak cerita ke siapa pun.
Apa sih yang mau diomongin sama papa?
Kelihatannya papa kayak tertahan gitu.
Buat ngomong sesuatu.
Kamu tolong jujur sama papa.
Apa ada kaitannya kamu dengan hilangnya Sienna?
Yang sampai detik ini gak ada kabarnya.
Jujur sama papa.
Jujur sama papa.
Apa ada kaitannya dengan hilangnya Sienna?
Mina mini mi.
Nani nani nini. Nina ninu.
Ya.
Kenapa sih lo?
Rada gelisah begitu, Im?
Gue tau lu pasti mau nguping kan?
Main tuduh aja, itu namanya Vietnam.
Eh, Im, lagi gua masalah nguping juga bukan urusan gua.
Gue juga tahu diri, Im.
Lu nggak ngerti juga lu sama gua.
Udah kalau gitu cepetan ya. Iya.
Eh, jangan lupa.
Nitip atuh yang manisan dikit.
Tenang, pokoknya gue tandain pakai karet dua.
Pak, maksud Papa tuh apa sih, Pak?
Papa gak mau kamu ada.
Ada hal yang berhubungan dengan hukum nantinya.
Apa kamu ada kaitannya dengan hilangnya Sienna?
Yang sampai sekarang gak ada kabarnya.
Pak, aku harus jujur kayak gimana lagi sih sama papa?
Aku nggak tahu Sienna ada di mana, Pak, sekarang.
aku bener bener ga tau emang
Emang sulit ya buat percaya sama kata-kata aku?
Papa nggak mau ngeliat kamu kayak kemarin-kemarin lagi.
Berurusan dengan hukum, Papa nggak mau.
Melihat kayak kemarin lagi.
Ya, maaf kalau nyinggung perasaan kamu.
Gue takut dituduh atas hilangnya lo.
Ini baru sama papa.
Tadi apa maksudnya ya Pak Surya ngomong begitu?
Kamu apakan Mbak Sienna sampai hari ini nggak ada kabar?
Nah, tuh Mbak Sienna menghilang.
Udah kayak sulap aja.
Berita menghilangnya Mbak Sienna.
Waktu di vilanya Ibu Rosa.
Tapi kenapa Pak Surya ngomongnya begitu ke Bu Elsa ya?
Ngapain bengong aja?
Ya elah ayang Kiki.
Kalau datang itu ngucap salam dong, jangan pakai ngagetin begitu.
Meskipun datangnya pakai salam.
Tetep aja lah pas salam itu pasti kaget.
Ada masalah apa?
Cerita sama Kiki, kasih tahu.
Tumben-tumbennya tuh muka banyak pikiran.
Dia sadar nggak iku kalau
Kopinya belum dikasih air.
Mau dicemilin kopinya sama gulanya ya?
Ini tumben-tumbennya loh ya kalau diajak ngobrol ini gak nyaut.
Ini biasanya kan dari awal sampai akhir kalau Kiki ngomong pasti dibalasnya pantun.
Ini pasti ada disembunyiin sama Uya nih.
Gantian gak?
Tapi tangan aku masih sakit ini.
Ya udah kalau gitu nggak usah minta gantian.
Udah nyenyak belum?
Saya nggak bisa ngeliat mukanya ke sebelah sana.
Askara lagi tidur.
Sus, aku boboknya di sini aja ya sama mama sama papa.
Cus ke sini bukannya mau ngajak Rena bobo siang kok.
Bukan, bukan, bukan, bukan.
Mau ini mau jenguk temen.
Jemput teman siapa?
Ya ada siapa kan harus tahu.
Masa sih teman?
Teman tapi neman.
Jangan lama-lama tapi ya.
Makasih, makasih, makasih.
Jus mau pergi dulu sebentar ya.
Makasih, Andin. Makasih Pak.
Isi dulu.
Salam buat Riza ya.
Salam buat Riza.
Udah, sana sebelum saya berubah pikiran.
Kok kamu gak nanya dulu sih ketemu sama siapa, temennya siapa?
Harusnya tanya detail dong biar kita tahu kalau kenapa-napa.
Tahu dia ketemu Riza.
Makanya saya bilang salam buat Riza, Riza kan lagi sakit.
Makanya saya tanya tadi ke temannya kenapa, dia bilang sakit kan.
Kenapa oh gitu?
Ini persis kayak kamu kan, agresif.
Kenapa aku jadi dibawa-bawa ya?
Aku agresif ya?
Ya salah sih enggak, cuman agak gimana lah gitu.
Agak gimana apanya? Ntar aku diem aja.
Kenapa kalau dia?
Eh, Mas, kamu gabungin kita foto yuk sama Askara.
Kita belum ada foto terbaru tahu.
Tuh mau loh anak kamu, ya.
Kan ada sekarang masih bayi.
Kan udah bisa lari, Pa.
Udah bisa lari-lari terus ya.
Ya, boleh.
Yang bilang gak mau siapa?
Tapi bolehnya tuh kayak seakan terpaksa gitu loh.
Ya udah.
Udah sana tuh temuin adik kamu tuh lagi di depan sana.
Enggak, mau di sini aja.
Kalau misalnya dia mau jenguk kamu, harusnya datang ke sini, ngapain aku ke depan?
Ya daripada dia ke sini jenguk saya kan juga harus istirahat.
Mendingan kamu yang ke depan. Iya juga.